Saya mau tanya ke Bang Refli, banyak yang berpikir dengan segala kekuatan dan powerfulnya Jakarta.
Apa yang akan dilucuti secara politik, secara hukum tata negara?
Jika nanti pada akhirnya Jakarta sudah tidak lagi ibu kota?
Iya, begini, pemindahan ibu kota ini kan baru kehendak presiden ya.
Belum menjadi sebuah keputusan politik secara keseluruhan ya.
Termasuk DPR misalnya DPD.
Dan belum juga menjadi sebuah keputusan hukum.
Karena harus ada undang-undangnya kan, paling tidak mengubah undang-undang DKI.
Daerah khusus ibu kota Jakarta menjadi daerah khusus ibu kota Kutai Kartanegara.
Misalnya kan begitu.
Karena itu saya menganggap bahwa secara hukum belum ada perpindahan ibu kota.
Tapi katakanlah kita terima itu sebagai sebuah asumsi ya.
Asumsi bahwa keinginan pemerintah ini akan didukung oleh partai partai politik.
DPR dan termasuk DPD mungkin nantinya ya.
Lalu kemudian undang-undang akan berubah.
Maka kan pertanyaannya adalah Jakarta akan menyandang status apa?
Pilihannya kan dua.
Apakah dia akan menjadi daerah biasa ataukah tetap dia menjadi daerah yang khusus?
Kalau kita baca konstitusi itu kan cuma dua saja kalau dia mau khusus.
Disebut khusus dan istimewa.
Kan negara menghormati satuan-satuan.
Pemerintahan yang bersifat khusus dan istimewa.
Nah, istimewa itu ya seperti Yogyakarta ya, khusus itu seperti Papua, Aceh. Ya.
Nah, khusus itu adalah daerah otonom.
Kalau Jakarta ini menjadi daerah otonom yang khusus.
Maka kekhususan Jakarta saat ini ya misalnya tidak ada DPRD yang otonom.
Dia satu unit pemerintahan ya, yang gubernur tidak ada bawahan yang elected by the people.
Maka itu masih bisa dipertahankan.
Tapi kalau dia kemudian tidak menyandang status khusus lagi.
Maka dia akan diperlakukan seperti provinsi lainnya.
Jadi nanti Gubernur Anies Baswedan kalau perpindahannya masih masa pemerintahannya.
Ya nanti akan ada saingan dalam tanda kutip.
Saingannya bupati wali kota yang merasa otonom dan independen.
Kira-kira begitu. Dan itu sangat mungkin Bang Refli akan terjadi.
Bahwa akan ada pemilihan kepala daerah di wali kota, di segala macam di kabupaten.
Dua hal, tergantung secara faktual dan kemudian political will-nya ya.
Saya membayangkan secara faktual barangkali lebih baik Jakarta menjadi tetap satu kesatuan seperti ini ya.
Tidak dibagi atas kabupaten kota yang otonom.
Tetapi kan tergantung kemauan politik juga.
Kan untuk salah satu cara untuk memperlemah kekuasaan gubernur misalnya.
Ya dengan membuat daerah-daerah di bawah gubernur yang otonom.
Kira-kira begitu ya.
Nah, ini kan soal politiknya.
Jadi nanti akan terjadi pertarungan nanti dalam penyusunan undang-undang yang baru.
Revisi undang undang yang baru.
Pertarungan antara ingin mempertahankan kekuasaan dan kekuatan Jakarta.
Atau seperti tadi Anda katakan sama seperti daerah lain?
Pelucutan-pelucutan.
Ya, memang begini, ada teman saya ya.
Ahli konstitusi yang mengatakan seharusnya tidak bisa pindah ibu kota itu ya.
Karena Jakarta menjadi ibu kota itu bukan karena kebetulan.
Tapi karena Jakarta punya kesejarahan yang barangkali tidak mungkin digantikan.
Di kota inilah misalnya konstitusi dirumuskan BPUPKI.
Di kota inilah bendera Sang Saka Merah Putih dijahit, proklamasi terjadi.
Segala peristiwa-peristiwa besar bersejarah.
Itu satu soal ya, pendekatan kesejarahan.
Tapi saya bisa pastikan sebenarnya dari sisi konstitusi.
Memang konstitusi tidak membatasi bahwa ibu kota itu hanya harus di Jakarta.
Ibu kota itu bisa di mana saja.
Tetapi ketika pilihan terhadap ibu kota itu di suatu tempat.
Maka ada konsekuensinya memang.
Contoh misalnya MPR itu tidak bisa lagi bersidang di Jakarta.
Dia harus bersidang di ibu kota negara.
Berarti semua parlemen akan pindah?
Jangan-jangan dia tetap tinggal di Jakarta.
Cuma sidangnya saja ke Kutai Kartanegara kan.
Tapi apa pun itu, dia harus bersidang di ibu kota negara, MPR ya.
Bang, tapi pertanyaan publik yang paling BPK-nya juga begitu.
Singkat saja Bang, apakah akan semudah itu?
Akankah secepat itu prosesnya?
Seperti yang dibayangkan presiden.
Kalau prosesnya mungkin tidak akan cepat ya.
Tetapi begini, ketika kemudian secara formal.
Ibu kotanya itu sudah ditentukan.
Dan formalitas hukumnya sudah terjadi.
Maka dampak ikutan yang saya katakan itu harus dilakukan.
Karena kalau tidak, sidangnya kan tidak sah.
Karena konstitusi mengatakan sidang itu harus di ibu kota negara.
Jadi kalau nantinya presiden dan wakil presiden.
Mau diambil sumpahnya di sidang MPR.
Ya harus di ibu kota negara itu.
Walaupun belum punya gedung sekalipun.